Dokumen di Sipolnya masih di bawah 50%. Menurut anggota Bawaslu Toto Haryanto, kesiapan dokumen merupakan hal penting untuk meminimalkan potensi sengketa dalam tahap pendaftaran parpol 1 Agustus mendatang. Kita nanti kan melakukan pendampingan nih. Kan kita nanti dikasih akses Sipol, kita terima kasih sama KPU. Dari situ kita bisa melihat, lalu kita nanti akan melakukan upaya pencegahan, memberitahukan kepada kawan-kawan peserta. Kawan, tolong dilengkapi. Minimal kita beri warning lah supaya melengkapi syarat-syaratnya itu kepada peserta pemilu.